Nah, kita awali kupas tuntas hari ini dengan bicara serba-serbi tentang KPK.
Tentu saja kalau bicara serba serbi ada suka, ada duka, ada cinta, dan ada juga benci.
Saya akan mulai dengan kisah ayat-ayat cinta yang termasyur.
Dalam kisah ayat-ayat cinta, romantika Fahri dan Aisyah larut dalam berkah.
Berbeda dengan kisah Fahri yang satu ini nih.
Ini sama-sama Fahri tapi berbeda.
Siapa lagi kalau bukan Fahri Hamzah.
Romantika Fahri dengan KPK memiliki noktah.
Di mata Fahri, KPK selalu salah.
Selalu cacat dalam segala tingkah, ibarat tak ada istilah untuk islah.
Maka tak heran jika bicara KPK nih, Fahri kerap meluapkan amarah.
Itu adalah permainannya Nazaruddin sama Novel sama Agus Raharjo.
Itu Agus Raharjo terlibat iktp.
Udahlah, percaya saya deh.
Bohong ini semua, nggak ada.
Artinya bentuk evaluasinya KPK yang.
Jadi Anda jangan curigai angket ini lagi soal iktp.
Ini memang bohong iktp itu.
Ini iktp nya udah selesai.
Masa ada rugi 2,3 triliun?
Dari mana ruginya?
Nah, ini hayalan lagi.
Yang bisa menentukan kerugian negara cuma BPK.
Ini hayalan, ini permainan Nazaruddin sama Novel sama Agus.
Nanti kita akan buka semua.
Saya juga bisa buka sekarang.
Tapi nantilah biar seru permainan di belakang.
Dan begitulah kasus KTP elektronik bersemi kembali berkat nyanyian Nazaruddin.
Sekaligus sukses membuat ketua DPR saat itu hijrah.
Hijrah apa ya?
Siapa lagi kalau bukan Setia Novanto.
Yang hijrah dari singgasana kuasanya ke penjara.
Setelah sekian babak drama, termasuk benjol segede bakpao di kepalanya.
Meski Fahri Hamzah mengatakan korupsi iktp itu sebenarnya tidak ada.
Kita akan kembali lagi ke.
Dalam arena gibah politik, perseteruan KPK dengan Fahri Hamzah.
Kala itu adalah topik yang punya skala ketenaran yang mumpuni.
Dengan hitsnya rekonsiliasi ala MRT, nasi goreng ala Megawati.
Atau bahkan nih pasti Anda tahu gosip Barbie Kumalasari.
Imbasnya, Fahri Hamzah minta KPK dibubarkan ke Pak Jokowi.
Saya ingin Pak Jokowi itu sadar ini ancaman.
Pak Jokowi ini harusnya ngerti.
Hari pertama saya rapat konsultasi dengan Pak Jokowi.
Saya udah kasih tahu.
KPK ini akan menggigit perekonomian kita.
Penegakan hukum seperti begini bikin kacau.
Mengirim sinyal ketidakpastian.
Tiap hari kita saling fitnah.
Maka Pak Jokowi kalau sadar, sudahlah.
Tutup KPK ini dulu.
Kalau begini nggak ada, modalnya cuma mulut nazar kok.
Dibubarkan kayak tim kampanye.
Aja habis pemilu dibubarkannya.
Tapi Anda jangan bosan ya.
Karena Fahri memang jadi tokoh utama kami di segmen satu hari ini.
Dari sekian banyak ungkapan Bang Fahri tadi.
Nampaknya beliau paham betul soal permainan dan kerja dari KPK.
Ya, korupsi memang ibarat borok di negeri kita.
Negeri ini digerogoti infeksi korupsi stadium 5.
Jangan sampai pihak yang tak mengerti apa-apa.
Ikut terseret dalam pusarannya.
Seperti kisah tragis pohon sengon.
Yang jadi tersangka akibat listrik mati sepulau Jawa.
Maka itu perlu kita pelajari bersama.
Tips and triknya agar tak diendus oleh KPK.
Kita tanya caranya ke siapa lagi kalau bukan ke Bang Fahri.
Makanya kalau nggak mau kena korupsi.
Jangan pakai uang cash.
Pasti yang canggih-canggih nggak kena.
Ini kan yang bodoh-bodoh.
Mau saling beli mobil.
Kita rame semua.
Seolah-olah bangsa ini udah brengsek semua isinya.
Oh gitu ya Bang caranya.
Kayaknya pengalaman banget ya.
Tapi nggak tahu deh.
Itu hanya Bang Fahri dan Tuhan Yang Maha Kuasa yang tahu.
Sebagai penegak tindak pidana korupsi.
KPK tentu termasuk lembaga yang dikdaya.
Masuk akal memang.
Wong yang diurusi kejahatan yang luar biasa.
Siapa pun yang bermain dengan korupsi.
Bisa terendus KPK dengan mudah.
Dan harus siap dengan OTT-nya.
Tahu kan OTT kan?
Operasi tangkap tangan.
Ott KPK memang sangat dahsyat.
Kerap dilakukan di hari Jumat yang keramat.
Sampai membuat penyakit koruptor jadi kumat.
Kalau saya sih langsung gatal-gatal kayaknya.
Ya, Jumat bagi para koruptor adalah hari yang pedih.
Menyakitkan dan tak terlupakan.
Kayaknya asik juga kalau kita main tebak-tebakan.
Lembaga negara apa yang kira-kira kebal terhadap OTT?
Anda tahu nggak?
Bang Fahri punya jawabannya.
Dan yang hebat itu cuma KPK.
Karena dia nggak bisa di OTT.
Dia ngintip orang lain.
Kita nggak boleh mintip dia.
Dia ngintip orang lain.
Kita nggak boleh ngintip dia.
Kalau tadi tips and trick, sekarang intip mengintip nih.
Memang kadang begitu kondisinya.
Masalah intip mengintip perlu ada prinsip keadilan.
Karena saling mengintip itu memang punya sensasi yang beda.
Dibanding yang terang-terangan.
Ngintip sama terang-terangan memang sensasinya beda.
Yuk kita lanjutin denger Bang Fahri.
Kita nggak boleh ngintip dia.
Terus ada satu lembaga gitu.
Holy cow, lembaga suci sendiri.
Apa cuma saya aja yang terganggu ketika mendengar Bang Fahri ngomong holy cow?
Bener nggak tuh, Bang?
Itu lembaga apa tempat makan nih bang?
Coba kita dengerin lagi yuk, Bang Fahri.
Terus ada satu lembaga gitu, Holy Cow, lembaga suci sendiri.
Di luar negeri itu DPR-nya yang meriksa orang.
Ini enggak, DPR yang diperiksa.
Saban hari kita lihat DPR diperiksa.
Di luar negeri kita lihat negara demokrasi itu DPR meriksa.
Lah ini enggak, DPR-nya diperiksa.
Kayak dia yang paling hebat.
Nanti kalau udah mau redup, OTT.
Jadi Pak Jokowi berani nggak menghentikan skandal ini?
Kalau enggak, ya.
Kalau enggak, saya yakin Pak Jokowi juga kena.
Ya, saya yakin Pak Jokowi kena.
Karena itu artinya bersekutu dengan kezaliman.
Itu tempat makan atau bukan ya?
Kalau saya sih masih minggung.
Kalau iya tempat makan, Bang Fahri pesan yang tingkat kematangannya apa nih, Bang?
Udah deh, nggak usah dibahas daging bakar yang tadi kita impikan atau kita bayang-bayangin.
Kita kembali ke Bang Fahri Hamzah.
Jadi jawaban versi Bang Fahri tadi adalah KPK.
Jika KPK di OTT, apakah namanya akan tetap OTT KPK?
Atau KPK kena OTT.
Rasanya nggak perlu pusing lah kita mikirin itu.
Biar kawan-kawan media saja nanti yang bikin judul headline, apakah yang cocok kira-kira untuk headline-nya.
Tapi nggak kerasa nih.
Sudah 4 tahun waktu berlalu.
Dan kursi pimpinan KPK butuh wajah yang baru.
Presiden menunjuk pansel untuk menjaring talenta yang bermartabat.
Untuk diserahkan kepada anggota dewan yang terhormat.
Presiden menyerahkan nama lewat seleksi yang katanya sih super ketat.
Ini adalah sebenarnya tugasnya presiden.
Tapi tidak mungkin kan presiden melakukan ini.
Maka Presiden melakukan penseleksian yang sangat adil, transparan, jujur.
Kemudian integritas terjaga.
Itu dilakukan melalui membentuk suatu pansel.
Dan saya yakinkan Pak Jokowi tidak akan intervensi nama-nama itu tidak.
Tetapi bahwa misalnya siapa pun, bahkan kita nanti akan meminta pada masyarakat yang baik-baik segera mendaftar.
Setelah serba-serbi tentang KPK, kita beralih ke hal yang agak lebih serius nih.
Amanah adalah jujur dan dapat dipercaya menjalankan tugas dengan segenap hati dan jiwa. Inilah cerminan panitia seleksi tadi, Bu Yenti dan kawan-kawan ya. Meski kerja sana sini dari pagi sampai dini hari, tetap saja dikritisi di mana-mana. Sebagai manusia.